Sekarang tinggal duduk-duduk manis, menikmati suasana HP, tuh lihat-lihat foto. Mas Randy. Gak nyangka.
Kalau Tuhan itu memberikan tanda bahwa Mas Randy itu memang jodohnya Kiki.
Kalau kayak gini caranya Kiki harus rajin belajar.
Habis itu biar cepat lulus kuliah deh.
Kiki posting di Lovagram kali ya.
Masa depan Kiki.
Emang dari dulu kan tampangnya dia mengerikan.
Bukan itu, Ger.
Dia beneran deket sama nih cowok.
Ya, baguslah kalau gitu, cakep.
Paling ya, tuh cowok dipaksa buat foto sama dia.
Lo lagi kenapa sih dari tadi, Ger?
Sewot banget bawaannya.
Gua mencium bau-bau cemburu nih.
Gue juga ngerasa kok.
Cewek begitu gue cemburuin. Ih.
Jangan amit-amit terus lah sama dia.
Nanti beneran jatuh cinta.
Hati-hati. Apa sih lu?
Ah.
Sih?
Kenapa sih selalu memancing kesabaran?

masa besok di kampus

masa besok di kampus ya
masa besok di kampus ya
Besok di kampus.
masa besok di kampus ya
Astaga.
Ada yang kepo juga nih.
Diliatin terus dari tadi.
Ya elah, malu-malu begitu.
Kakak boleh masuk ya?
Cie, yang lagi sibuk milih baju.
Ya udah tau aku lagi sibuk, pakai gangguin aku segala.
Bisa gak sih Kak sehari gak gangguin aku, gak masuk kamar aku gak bisa ya?
Lagi ribet ya?
Justru kakak ke sini mau bantu kamu.
Spesial buat adik kesayangan kakak, ada stylist buat kamu.
Jadi kamu nggak perlu tuh milih baju. Pusing kan pasti?
Hai Mbak Catherine, aku Vivian. Aku diminta sama Mbak Michelle buat make upin kamu.
Mbak ini yang lagi hits banget itu kan?
Kamu tuh kenapa sih kayak seneng banget gitu dan tahu juga?
Ya seneng lah.
Kak. Kak, aku gak enak deh sama Kak.
Ya, jadi gini. Sebenarnya Kakak Michi itu udah beliin baju buat kamu interview.
Cuman saking sayangnya, perhatiannya ke kamu, kamu tau nggak, baju di laundry dulu.
Dan makeup artist juga ini sama dari Kakak Michi.
Aduh Kak, sumpah deh aku ini cuma mau interview, bukan mau ikut kontes kecantikan.
Kamu kenapa sih kebanyakan komplain?
Satu, Kakak Michi gak ngerasa direpotin.
Ya namanya interview, kamu looknya dari atas, pakaian semuanya harus bagus, perfect.
Jadi pasti keterima.
Yuk, Mbak Catherine, kita mulai makeup.
Iya siap ngerti.
Tumben banget, Mas. Semalam kamu masang lilin di kamar.
Supaya kamarnya harum.
Itu kan lilin aromaterapi.
Biar nggak bau.
Takutnya gak nyaman kamu.
Katanya supaya nggak ada lalat.
Sekarang supaya kamarnya wangi, maunya apa sih?
Es mulu deh.
Rena kemarin mimpi buruk apa?
Kok sampai nggak bisa tidur?
Sampai minta tidur di sini.
Dia mimpi disuruh manggil papa.
Makanya dia teriak-teriak kayak gitu, Mas.
Rena mimpi begitu?
Apa ini ada kaitannya soal tes DNA itu kali ya?
Tes DNA ilegal itu, Mas.
Ya mungkin aja Mas Nino itu memang melakukan tes DNA lewat dari ikat rambutnya Rena itu.
Ya, cuman kan kamu lihat berita juga.
Sampel tes DNA itu nggak ditemuin, hilang.
Tanpa sepengetahuan kita, terus dia melakukan tes itu.
Saya akan pastikan Nino tidak akan melakukan itu.
Udah gak usah terlalu dipikirin.
Aku paling cuma ngantar Rena sekolah, abis itu mau ngajak dia jalan-jalan.
Aku udah janji soalnya.
ya udah soalnya jangan kecapean ya
Ya.
aku mau pergi dulu
Ren, kamu inget telepon Mbak Jen yo.
Kasih tahu mama, pengen ketemu sama dia.
Saya coba telepon Jennifer deh.
Saya ganggu ya, Jen?
Ada apa, Ren?
Ini saya mau ngajak kamu ketemu.
Ada masalah apa, Ren?
Kamu ada waktu nggak ya?
Di jam makan siang.
Kita ketemu di Mall Puri Plaza ya.
Sampai ketemu ya, Ren.
Aku berangkat kerja ya.
Ya, hati-hati di jalan ya.
Mama mau nanya soal tes DNA ilegal itu.
Kamu gak dibawa-bawa kan?
Sampai saat ini sih.
Belum ada kabar apa apa.
Tapi yang pasti belum ada panggilan dari pihak kepolisian juga.
Ya, kalau saran Mama sih kamu jangan pernah melakukan hal ilegal seperti itu lagi ya, Noh.
Kita nggak boleh melanggar hukum.
Itu nggak benar, sayang.

aku berangkat ya
Ke mah.
Berangkat ya.
oh ada yang datang
bentar mama liat dulu